Ya udah, tapi kalau nggak ketemu tetap bayar setengah ya.
Oh ya ndak bakal enak sih itu.
Ya, Mbah pelit nih.
Yaudah gini deh. Gue bentar lagi bakal mulai nyari, tapi kasih gue uang jalan. Oke?
Wong jalan apa?
Jalan ya tinggal jalan.
Pakai uang segala.
Nanti kalau tugasmu sudah selesai, baru tak bayar.
Buat sarapan nih 2 hari nih.
Weh, sendal ini harus dijaga, Bang.
Nah, mantap kan Bang kalau kayak gini Bang.
Nah, silakan Bang. Pate.
Ngapain lo di sini? Numpang duduk atau mau sholat?
aneh nemenin nenek aneh bang
Nih, Bang. Tuh lihat tuh, kalau nggak percaya tuh tanyain tuh.
Kasian bang, rabun bang.
Saya kan udah tua. Kalau nggak temenin bisa nyasar ntar, Bang. Nggak bisa lihat, Bang.
Cari-cari pahala, Bang. Ya kan?
Oke bang, makasih bang.
Jual. Ah, lumayan. Murah-murahnya rumah di kampung.
Wah, banyak bohongnya nih.
Rumah mbah lo laku berapa, Kal?

Kamu sudah dengar sendiri kan?
Wah, banyak juga ya.
Kalau banyak kenapa keleleran di jalan, Mbah?
Kan ada hotel.
Bisa nyewa rumah, bisa beli rumah kecil deket-deket sini.
Kalau tinggalnya di hotel, nanti bagaimana bisa kelihatan sama bapaknya?
Siapa tahu bapaknya Haikal itu seliweran di jalan.
Kita cari sendiri aja yang Ti.
Jangan, Bos. Jangan, udah nggak usah.
Bos kecil udah jangan, Mbak.
Udah, Bah, gue yang bantu itu kerjaan gue udah gampang udah.
Ya, upahin gua aja, Mbak.
Maumu berapa?
Mas Ponji ini enaknya dibayar berapa ya?
Zaman sekarang 10.000 buat apaan?
Nggak laku zaman sekarang. Udah gini, 9 juta udah beres.
Juta duit mbahmu apa?
Ya, Mbak ada duitnya juga kan habis jual rumah.
Ya ada. Tapi kan nggak mungkin tak habiskan.
Semuanya buat kamu. Wah, Mbak.
Gue juga sibuk nih, Mbah. Gue juga banyak kerjaan gini-gini, Mbah.
Udah, 8 juta.
Ah, oke. Udah gini, 7 juta kalau nggak sama sekali udah. Gimana?
Baik, kalau emang itu maumu.
Aku bayar kalau bapaknya Michael sudah ketemu.
Ya udah, tapi kalau nggak ketemu tetap bayar setengah ya.
Ya ndak bakal enak sih itu.
Ya, Mbah pelit nih.
Yaudah gini deh. Gue bentar lagi bakal mulai nyari, tapi kasih gue uang jalan. Oke?
Wong jalan apa?
Jalan ya tinggal jalan.
Pakai uang segala.
Nanti kalau tugasmu sudah selesai, baru tak bayar.
Ya udah, uang rokok, uang rokok, uang rokok.
Ya, cuma 1.000. Buat apaan?
Jangan ngerokok kebanyakan. Nggak baik buat kesehatanmu.
Juga.

Nggak mau ya sudah. Belagu. Kita cari sendiri aja yang Tin.
Tambahin deh, tambahin deh.
Mbah. Tambahin berapa kek?
Tambahin 1.000 lagi deh sini deh.
Eh.

Gitu. Emang lu udah
udah ketiga malam lagi
Ah, lu ngapain sih?
Ngapain sih lo?
Lagian lu jangan percaya dulu.
Bisa aja dia bohong.
Kan mereka lugu lagi.
Orang kampung sama orang kota tuh sama aja.
Ya, cetek lu cara berpikirnya lu.
Cobain aja dulu.
Siapa tahu mereka benar.
Lupain dulu urusan si nenek tuh.
Kita kerjanya pasti-pasti aja dulu sekarang.
Itu sasaran kita, Boy.
Jangan sampai salah lagi ya.
Panas ya, Pak, udaranya?
Namanya juga Jakarta, Mas.
Semalam nggak ada siaran bola kok.
Minggu-minggu ini nggak ada siaran bola.
Nanti bulan depan baru ada siaran bola.
Untuk pemilihan presiden mendatang nih.
Belum kepikiran, Mas.
Belum ada yang serak di hati.
Kok belum ada yang sreg?
Kan pilihannya keren-keren, Pak.
Kalau ada presiden yang bisa menurunkan harga.
Itu baru namanya keren.